Tim sepak bola Indonesia berhasil mengalahkan tuan rumah Kamboja dengan skor 2-1 dalam laga terakhir fase grup SEA Games 2000.
Dalam laga terakhir yang digelar di Stadion Nasional Olimpiade Phnom Penh yang baru saja berakhir tersebut,
Gol pertama Indonesia dicetak Titan Agung pada menit ke-9.
Menjelang akhir babak pertama, Kamboja mampu menyamakan kedudukan melalui sambaran Sofian Makara.
Usai turun minum, Beckham Putra membawa Indonesia kembali unggul di menit ke-51. Keunggulan 2-1 untuk Indonesia bertahan hingga akhir laga.